Sementara di Lumajang, kesal karena banyak jalan yang rusak, puluhan warga Desa Jarit memblokir akses truk tambang pasir di desa mereka.
Massa yang sempat emosi akhirnya bisa diredam setelah melakukan musyawarah.
Jalan Desa Jarit di Kabupaten Lumajang yang biasa dilalui truk pasir mendadak ditutup dengan tumpukan batu oleh warga.
Penutupan ini merupakan bentuk kekesalan warga atas banyaknya ruas jalan yang rusak akibat sering dilalui truk tambang.
Bahkan selama ini tidak ada kompensasi dari pengusaha tambang untuk para warga yang terdampak akibat debu yang dilalui truk pasir.
Ya memang yang pertama itu ganggu kesehatan debu, dan lagi jalan rusak, terus ganggu kesehatan.
Sejumlah personil kepolisian terpaksa diterjunkan untuk mengendalikan suasana agar tidak terjadi kericuhan.
Emosi warga akhirnya bisa diredam setelah diajak musyawarah untuk menyelesaikan masalah.
Dan hasil keputusan Pak Bupati kan sudah jelas bahwa untuk jalan yang padat penduduk itu truk pasir tidak diperbolehkan lewat.
Sehingga akhirnya dari instruksi itu Pak Bupati membuat jalan alternatif.
Hasil musyawarah, pemerintah kabupaten rencananya akan membuka jalur alternatif khusus kendaraan tambang pasir di wilayah selatan dan tidak lagi melalui jalan penduduk.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.